Informasi yang ini, apakah ini tentang film, Desi?
Oke, mungkin yang berikut ini bisa jadi mengingatkan Anda pada adegan film legendaris ini, binatang juga.
Binatang binatang.
King Kong yang warga di Jepang ternyata dibuat repot gara-gara seekor bukan King Kong.
Tapi seekor kera besar atau chimpanzee kabur dari kebun binatang di Jepang ini.
Katanya yang jadi masalah, kera jenis simpanse ini berkeliaran di jaringan listrik pemukiman penduduk.
Kita lihat bersama.
Ini bukan teknisi yang sedang memperbaiki saluran listrik.
Yang tengah beraksi ini adalah Chacha, simpanse berumur 24 tahun yang baru kabur dari sebuah kebun binatang di Jepang.
Dan jangan remehkan kuapan Caca si simpanse.
Inilah tanda-tanda Caca ingin menyerang siapa pun yang mendekatinya.
Artinya, otoritas berwenang harus segera bekerja.
Senapan bius pun disiapkan.
Dan bersiaplah menyaksikan rentetan adegan selanjutnya.
Meski obat bius mulai bekerja, Caca tak menyerah begitu saja.
Sempat terjatuh sekali, Caca nyatanya masih mencoba bertahan.
チンパンジーが片手一本、今落下しました。
Sebelum akhirnya jatuh.
Sedikit meleset dari jangkauan.
Jaring pengaman yang disiapkan petugas.
Beruntung insiden tak sampai melukai Caca simpanse.
Yang langsung dilarikan ke rumah sakit dengan ambulan. It was.
Anda bisa jadi langsung mengingat adegan King Kong bertahan hingga akhir di puncak menara Empire State.
Bedanya, peluru tajam mengakhiri petualangan King Kong.
Sementara petualangan Caca si simpanse setidaknya tak sampai meminta nyawanya.